Momen menarik terjadi sebelum Presiden berangkat menuju Tiongkok.
Untuk melakukan kunjungan kerja melalui Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta pada Kamis pagi.
Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan dan Menteri Investasi Bahlil Lahadalia.
Terlihat kompak mendampingi presiden di tengah kondisi internal Partai Golkar yang kian bergejolak.
Tak hanya itu, Bahlil bahkan mengomentari soal pertemuan Erlangga.
Dengan Presiden Jokowi di istana pada Rabu siang.
Yang berlangsung lebih dari 3 jam.
Menurut Bahlil, pertemuan tersebut tidak berlangsung selama 3,5 jam.
Namun hanya berlangsung selama 3 menit.
Bahlil pun melontarkan pernyataan tersebut diiringi dengan ekspresi tertawa.
Itu, Kak.
Dan dua kali saya Pak PDKT.
Jadi bukan pertemuan 3,5.
Jam. 3 menit ya sambil ngobrol aja.
Sementara itu, Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan menjelaskan.
Soal agenda pertemuan antara Erlangga dan Presiden Jokowi.
Di Istana Negara pada Rabu kemarin.
Luhut menyebut pertemuan tersebut membahas soal DHE atau devisa hasil ekspor.
Sudah diumumkan oleh Menteri Keuangan dengan Gubernur BI kan.
Yang tidak kita mau adalah yang di bawah 200.
Tapi yang di atas itu kita minta tinggal selama 3 bulan.
Diberi bunga oleh BI, sehingga dengan demikian cadangan devisa kita.
Saya kira akan bisa lebih dari 300 miliar dolar dalam waktu dekat, setahun ke depan ini.
Iya, tapi karena mereka tidak mengerti semua, pemerintah sangat aware mengenai itu.
Jadi apa namanya, sudah lama kita diskusikan ini.
Dengan para pengusaha sudah kita diskusi.
Tapi tadinya yang ketakutan.
Kalau yang 250 ribu dolar ke bawah itu dikenakan, tidak dikenakan.
Karena seperti perikanan itu masalah misalnya tidak dikenakan.
Karena margin mereka tipis.
Jadi kita juga tidak ingin sampai mereka kena.
Baik Luhut maupun Bahlil direncanakan akan mendampingi Presiden.
Dalam kunjungan kerja ke Tiongkok hingga Sabtu pekan ini.
Momen kebersamaan Luhut, Bahlil, dan Jokowi menjadi menarik.
Karena Luhut dan Bahlil merupakan dua nama kader Partai Golkar.
Yang masuk ke dalam bursa calon ketua umum Partai Golkar.
Guna melengsarkan posisi Airlangga Hartarto.
Fikri Adin, Edwin Arman, Jakarta.